Anda kembali di Berita Utama bersama saya Jihan Novita dan saudara, inilah 5 berita pilihan kita di hari ini.
Yang pertama ada ledakan gudang amunisi.
Sebuah gudang amunisi di Kabupaten Bogor, Jawa Barat meledak dan terbakar pada Sabtu malam.
Warga di sekitar lokasi pun terpaksa mengungsi lantaran takut peristiwa berulang.
Ledakan gudang amunisi milik TNI AD yang terjadi di Desa Ciangsana, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu malam membuat situasi di sekitar lokasi mencekam.
Warga yang tinggal tak jauh dari TKP pun berhamburan keluar dari rumah lantaran ketakutan.
Tak hanya itu, suara ledakan yang dahsyat terdengar hingga ke wilayah Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
sementara itu kluster visalia kota pasar dan kota jawa barat juga terbakar
Kabupaten Bogor menjadi salah satu klaster yang paling terdampak lantaran berada di belakang gudang peluru.
Sebanyak 135 kepala keluarga yang berada di dekat gudang amunisi pun terpaksa diungsikan hingga situasi aman.
Warga diungsikan di beberapa lokasi, di antaranya di rumah kepala desa serta masjid terdekat.
Pertama ada ledakan sebelum maghrib, itu ledakannya agak kecil. Saya pikir ban meledak ya. Terus.
Dan inilah kondisi sejumlah rumah warga yang berada di Kampung Curug Parigi, Kota Bekasi pada Minggu pagi.
Yang mengalami kerusakan akibat dampak ledakan gudang amunisi.
Warga berharap adanya bantuan perbaikan.
Dari pemerintah untuk rumah mereka.
Sementara itu, Minggu pagi, pihak PMI Kabupaten Bogor juga melakukan pemeriksaan kesehatan pengungsi.
Yang terdampak ledakan gudang amunisi Kodam Jaya.
Mereka tak menemukan adanya warga yang sakit.
Namun hanya mengalami syok.